Selamat pagi, Pak Al.
Oh iya, tadi aku ketemu sama Pak Sumarno.
Terus dia beli obat buat anaknya yang sakit asma.
Tapi masalahnya uangnya nggak cukup.
Terus aku bayarin, gak apa-apa ya?
Pak Sumarno kemarin ketemu sama istri saya di apotek ya?
Iya, Pak, betul.
Aku mau ke supermarket dulu ya, beli susu sebentar.
Nino udah keluar rumah dari tadi.
Pagi sekali dia pergi.
Mungkin ke kantornya?
Bagus deh gak ada Nino.
Daripada Nino pengen ikut ke kantor polisi nemenin gue.
Ya udah, Ma, aku jalan dulu ya, Ma.
Mah, makasih ya, Mah, udah antarin aku ke sekolah.
Eh, tapi mama cuma bisa anterin ya, mama harus pergi lagi, mama nggak bisa nemenin.
Ya, gak apa-apa ya.
Tuh pinternya.
Mir, gue titip Rena ya, jaga dia baik-baik. Siap.
Mama pergi dulu ya, sayang ya.
Cus, boleh gak main sebentar sama temen aku?
Kayaknya masih bisa nih. Boleh? Yuk, Ncus temenin main.
Ya, bentar, tunggu sebentar.
Andin udah pergi.
kamu mah kece adjust your mind
Mirna.
datang dah dulu ya

Jangan lama-lama ya.
Soalnya kan bentar lagi mau masuk sekolah.
Ya, kasihan Miss Erinanya. Kita bantuin yuk. Ayo, Cus. Ayo.
Aduh, kenapa sayang? Ancus, sepatu aku copot.
Benerin dulu ya. Gak usah, Cus. Cus aja yang duluan.
Ancus bantuin Miss Erina dulu, nanti kamu nyusul.
Terima kasih ya. Ini pada tumpah semua. Iya.
Terpaksa aku harus senekat ini.
Aku sudah minta baik baik sama Al dan Andin, tapi mereka nggak ngasih.
Apa pun resikonya, aku akan hadapi.
Demi untuk membuktikan kalau Rena itu anak aku atau bukan.
Rena, mau nemenin om jalan-jalan gak?
Gak apa-apa, bentar aja. Nanti kita langsung balik ya.
Terima kasih banyak ya, Sus Mirna.
saya masuk ke dalam dulu ya
Ya Allah, Rena ke mana?
Terus aku bayarin, gak apa-apa ya? Pak Sumarno kemarin.
Pak, tolong sampaikan terima kasih saya.
Buat istri Bapak.
Karena Bu Andin.
Sudah menolong saya membelikan inhaler anak saya.
Iya, sama-sama nanti.
Saya sampaikan ya.
Pak Sumarno di Jakarta tinggal di mana?
Saya lagi cari-cari kontrakan murah, Pak.
Semalam tidur di mana?
Di masjid, Pak.
Buat Pak Sumarno ya.
Kamu urus sekarang supaya Pak Sumarno nanti malam bisa langsung tidur di mes.
Terima kasih, Pak.
Sama-sama. Saya permisi ya. Ya, mari.
Kita ke bagian kepegawaian.
Pak Al dan Bu Andin baik sekali.
Gue simpen sebuah rahasia besar.
Yang udah bikin Bu Andin.
Jadi di penjara.
Dadah.
Rena sama siapa ya?
Kayaknya bukan papanya deh.
Rena itu barusan tadi dia pergi sama satu cowok naik Forever putih.
Ya Allah, itu kan mobilnya Pak Nino.
Bukan saudara atau...
Jadi tadi gue lagi bantuin Miss Erina.
Terus pas gue balik lagi Renanya nggak ada.
Katanya dia lagi dibawa sama laki-laki naik forever putih.
Ya Allah, Mirna.
Iya, itu mobilnya dia.
Kok bisa sih?
Gue juga gak tahu, Din.
Gue mau kejar tapi mobilnya udah gak ada.
ya udah bentar bentar
Aku telepon Mas Nino dulu ya.
Silakan duduk, Bu Elsa.
Ini sebenarnya ada apa ya, Pak? Saya dipanggil ke sini.
Bukannya kasus ibu saya itu udah jelas ya?
Karena ibu saya sudah mengakui semuanya.
Karena kasus ini bergulir kembali.
Kami dari tim penyidik mengkaji ulang.
Karena kami tidak mau orang tidak bersalah yang kena hukuman.

Berkas kasus ini kami buka kembali.
Karena kami merasa ada kejanggalan.
Kejanggalan apa ya?
4 tahun yang lalu.
Bu Elsa memberikan keterangan di kepolisian.
Saat itu Bu Elsa ada di rumah kan?
Dan ibu Anda pun memberikan keterangan.
Bahwa dia ada di rumah dan menjadi saksi.
Anda berada di mana saat kejadian?
Anda berada di mana saat kejadian?
Di rumah, Pak.
Anak saya ada di rumah.
Kalau memang benar.
Bu Elsa dan Bu Sarah sedang berada di rumah.
Lalu bagaimana Bu Sarah bisa melakukan pembunuhan itu?
Kan dia ada di rumah, tidak ada di TKP.
Ya Allah, ini gak benar, gak benar. Aku gak seharusnya ambil Rena secara diam-diam seperti ini. Andin pasti marah. Om baik.
Kok kita berhenti di sini sih?
Mau kan jalan-jalan sama Om Baik?
Mau dong, Om.
Yaudah kalau gitu.
Kita jalan jalan sekarang ya.
Rena mau roti coklat dong.
Kamu tunggu di sini ya.
Kalau Om Baik keluar.
Kamu pencet ini buat kunci.
Kalau bukan Om Baik.
Tunggu bentar sini ya.
Mas Nino mau bawa Rena ke mana sih?
Roti coklatnya tiga ya?
Ya Pak, bentar ya.
Ini Pak rotinya.
Ambil aja kembaliannya, Bu.
Makasih ya, Pak.
Apa Mirna udah sadar aku bawa Rena?
Dan ngasih tahu Andin.
Tapi kalau aku kembalikan Rena sekarang.
Sampai kapan pun aku gak akan bisa tes DNA.
Maafkan aku, Ndin.
Aku sangat terpaksa melakukan ini.
Tapi kamu tenang aja.
Ya.
Aku tidak akan menyakiti Rena.
Aduh, gak diangkat lagi.
Ini bawa Rena ke mana ya?